Lo pasti gak bisa kan jauh-jauh dari gue.
Terus kamu sempat nanya gak?
Atau nomor teleponnya.
Aku nggak sempet nanya sih, cuma.
Kalau Ibu ada apa-apa perlu saya, silahkan hubungi saya di situ.
Gimana bisa sih kamu kasih kartu nama kamu sama Bu Nawang?
Lex, aku ini kan seorang ibu.
Dia cerita soal kehidupannya.
Dia membesarkan anaknya sendirian.
Untungnya anaknya juara terus.
Jadi dapat beasiswa untuk masuk kuliah.
Ah, itu bukan urusan kita.
Secara nggak langsung itu jadi urusan kita.
Aku kasih kartu nama ke Bu Nawang cuma formalitas aja.
Tapi aku kenal Bu Nawang kok.
Dia nggak mungkin segampang itu minta bantuan ke orang lain.
Kalau nggak benar-benar kepepet.
Aku cuman gak kepingin.
itu bisa bahaya buat bu nawang
Jadi ancaman.
kalau kita bisa
aku bisa pilih bantuan
aku bisa pilih bantuan
itu bisa bahaya buat kita
jadiancaman kamu tau gak
Kita tenang dulu.
Aku yakin Bu Nawang gak akan curiga tentang apa yang menimpa Pak Jaka dulu.
Dia sekarang fokus sama ngurusin anaknya kok.
Kalau gitu kita makan siang aja dulu.
Di kafe dekat kantorku.
Saya nggak sengaja.
Pokoknya rahasia tentang suaminya cuman kita yang tahu.
Sekali lagi saya minta maaf ya.
Aduh, maaf ya Bu Nawang, jadi kelamaan nunggu.
Aduh, gak masalah, sama sekali gak masalah kok, Bu Rumi.
Nah, saya tuh udah ngecek bagian HRD loh, Bu Nawang.
Nah, ternyata masih ada lowongan buat bagian administrasi, Bu Nawang.
Berkas-berkas apa aja yang dibutuhkan.
Untuk dibawa besok.
Sekaligus Bu Nawang bisa diinterview.
Gak kerasa waktu cepet banget berlalu ya, Lex.
Sekarang anak-anak kita udah pada gede.
Rizky sama pangeran itu.
Gak sedekat dulu.
Waktu itu Rizky juga sempat datang ke kantor aku.
Dia ngebelain mahasiswi.
Yang waktu itu pernah dikerjain sama pangeran.
Aku gak pernah denger itu.
Kurasa kamu juga gak perlu tahu lah.
Dia cuma orang biasa.
Bukan dari kalangan kita.
Videonya sempat viral di mana-mana.
Rizky datang ke kantor.
Ngancem minta untuk.
Di blow up lagi masalahnya.
Semuanya udah selesai kok.
Nggak perlu dipikirin lagi.
Sebagai ibu harusnya aku tahu.
Apa yang dilakuin Rizky.
Jadi begini banget sih hidup gue.
Gak punya duit.
Tempat tinggal nebeng.
Tapi beneran menyedihkan ya hidup gue.
kok jadi kayak gini sih
Orang itu mencurigakan banget.
Baru aja jalan ke sana.
Oh yaudah, gue.
Lo mau ke mana?
Suka-suka gue lah.
Nyebelin banget sih ini orang.
Gue harus cari kerja nih biar dapet duit.
Nggak mungkin juga kan.
Gue numpang terus di kontrakannya Pak Regar.
Gue juga gak mau ngerepotin nyokapnya usus goreng.
Oh, jadi itu tujuan batu bata.
Lo pasti gak bisa kan jauh-jauh dari gue.
Amit-amit deh. Mendingan gue jualan usus goreng, gue dapat untung daripada gue ngikutin lo.
Yang ada gue rugi tau gak? Gak dapet duit lagi.
Gitu aja bangga. Makin kesel gue. Gue mau cepet-cepet cari kerja.
Lo mau nggak ikut jual usus goreng? Lumayan lo untungnya, dapat duit.
Gue jualan usus goreng bareng sama lo.
Enggak. Ya nggak mau lah. Gue mendingan kerja yang layak, yang gajinya gede.
Oh, jadi seorang pangeran butuh kerjaan sekarang.
Usus goreng jadi tahu deh kalau gue mau nyari kerja. Gue kan jadi tengsin.
Ngapain juga coba harus thanksin?
Yang penting kan kerja halal.
Gue tau lo butuh kerja.
Siapa bilang gue butuh kerja?
Nyari apaan sih usus goreng?
Lowongan kerja lah, kali aja ada di sini.
Ya gue gak tau juga, tapi kan namanya nyoba.
Nyari pengantar kopi.
Bisa lah usus goreng.
Ya gue kan cuma nanya, gak usah emosi, bisa kan?
Bukan emosi, itu namanya ketegasan. Laki-laki itu harus tegas.
Udah mendingan lo cari aja yang punya.
Nah, itu tuh. Kayaknya yang pakai jas yang punya deh.
Tanya aja langsung.
Itu yang pakai jas hitam. Lihat kan yang laganya kayak bos.
Yang itu apa yang itu?
Yang itu yang kayak bos.
Kayak gitu jadi bos.
Udah cepet deh.
Yaudah, lo tunggu di sini ya.
Siapa juga sih yang mau ikut ke sana?
asli yang psikotrop